Petenis Indonesia Aldila Sutjiadi dan petenis Jepang Miyu Kato lolos ke babak ketiga ganda putri Grand Slam US Open.
Aldila dan Miu yang menempati unggulan ke-15 menang 2 set langsung 6-3, 6-1 atas pasangan Danilia asal Kazakhstan dan Heather Watson dari Inggris.
Selanjutnya Aldila dan Miu akan menghadapi mantan peringkat 1 WTA asal Belarusia, Victoria Azarenka, yang berpasangan dengan petenis Brazil Haddad Maia.
Halo. The slice back end is the best part. Kita cooling.
No, just like a.
Pastinya kita main lebih bagus ya daripada yang match pertama.
Dan awal-awal memang nggak mudah untuk nge-break serve mereka, karena mereka serve bagus.
Tapi kita tahu kalau kita balikin first and second serve-nya masuk, itu put a lot of pressure on them.
Kayak si Danilina double fault.
Second set mungkin bisa dibilang second set kita lebih agresif ya, karena kan kita udah menang set pertama.
Jadi pas second set itu kita lebih percaya diri dan juga kita put a lot of pressure on them pas game-game awal.
Jadi kita nggak membiarkan mereka untuk berkembang permainannya.
Tapi it works lah.
Strategi kita juga pas lagi servis juga penting ya.
Karena mereka very comfortable kalau misalnya kita melakukan service.
Nggak melakukan formasi.
Jadi pas set kedua kita mulai lebih banyak formasi I, offset.
Dan itu bikin mereka bingung.
Karena return cross court mereka bisa dibilang cukup bagus.
Pas terakhir-terakhir aja, pengen cepet-cepet kelar.
Rada ngaco dikit.
Tapi ya puji Tuhan kita menang. Second round.